Tidak pernah meninggalkan istri saya sekalipun. Justru saya yang ditinggalkan, tapi ke alam lain.
Saya pengen ikut ke alam lain, minta diajak sama si Ambu tuh. Ah, tapi saya agak masih betah di.
Dunia masih ada orok saya. Nanti we saya nyusul. Ya kalau Akang Abah nyusul mah nggak ketemu sama saya di sini.
Teh lukisan beli di mana sih, Teh? Di Bandung ada nggak ya yang kayak gini?
Jadi, Pak. Langsung pulang. Iya, Pak. Iya, Pak.
Kak, kak, kak. Perasaan gue kok nggak enak ya? Nggak enak gimana maksud?
Lu? Ya, lu masa tadi nggak ngeliat perbedaannya Pak Amir sih? Dia tuh beda banget, Kal. Nggak kayak biasanya. Berubah maksud
Lo? Iya. Biasa aja lagian. Ya biasalah tiap orang tuh berubah-berubah gitu. Ya gue aja biasa.
Aja kok. Lu tadi harusnya ngeliat perbedaannya dong, Kal. Ya kan Pak Amir kan biasanya nggak begitu. Tapi hari ini tuh beda. Dia itu lebih
Kayak orang lebih baik.
Lebih berwibawa gitu, Kal.
Ya sampai-sampai gue gak berani bercandain lagi.
Lu lihat aja tadi sendiri gue iya iya iya doang.
Ya aku cuma khawatir aja, Kal.
Soalnya emak gue pernah cerita nih ke gue nih ya.
Kalau ada orang yang secara tiba-tiba berubah.
Itu petanda, Kal.
Pertanda apaan maksud lu?
Umurnya gak lama lagi.
Tapi ini bener, Kal.
Tapi kayaknya gue emang harus minta maaf lahir batin nih, Kal, sama Pak Amir.
Masa lu ngomong sembarangan gitu? Gua harus minta maaf. Enggak, udah balik, balik, balik, balik. Ya, lu nggak mau dengerin gua sih. Ya bodoh.

Semua. Juga sepupu gua. Bang, Tristan benar. Dengan kita hancurin dojo ini, Bang Rey nggak perlu nyariin Boy. Boynya yang akan nyariin Bang Rey. Lex, gue ini anak bela diri juga. Gue anak dojo. Dojo buat gue adalah sekolah.
Jadi tolong, lu hormatin dojo. Ngerti?
Oh ya, Doni terima kasih ya udah mau.
Bantuin Reva untuk belajar.
Dan sampai ketemuan di berikutnya.
Om, Tante, saya pamit dulu ya.
Sama Reva enggak?
Bilang makasih dong sama Doni.
Ya udah Om, Tante.
Kamu seneng gak les barengan sama Doni?
Kalau menurut aku sih.
Doni pinter kok ngajarnya.
Aku banyak yang ngerti.
Reva mau istirahat dulu ya, capek nih.
Langsung ke kamar.
Mas, aku senang banget deh.
Ternyata Doni itu pinter.
Ngambil hatinya Reva.
Buktinya suka dengan Doni ngajar.
Kemampuan Doni memang tidak bisa diragukan lagi.
Ya, semoga aja.
Dengan cara ini.
Reva jadi gak kepikiran sama Boy lagi.
Malah semakin nyaman dan dekat sama Doni ya, Mas.
Itu yang kita harapkan.
Kalau harus dengan dojo.
Berarti kita juga harus buka dojo.
Tapi apa untungnya buat kita?
Kecuali kita tekankan ke Boy.
Kalau memang dia kalah.
Dia harus ngebubarin klub anak jalanan.
Dan jangan pernah ganggu urusan kita di jalan.
belum berhenti ya
Kita bisa atur itu.
Tapi biar Bang Ray bertarung sama Boy.
Kekalahan Boy dilihat semua orang.
Kita tetap buka dojo.
Kalau gitu kita buka aja dojo.
Gimana dengan kalian?
Kalau kalian mau.
Gue bisa hubungan kalian dengan sepupu gue, Roger.
Dia sempet nawarin gue untuk buka dojo.
Itu bagus, Bang.
Tapi dia nggak keberatan kan?
Kalau namanya Black Cobra.
Itu terserah gue.
Oke, kalau gitu gue yang akan cariin tempatnya.
Kebetulan bokap gue banyak di tempat yang kosong.
Ya, dan gue akan siapin semua prasarana.
Dan gue yakin banget.
Bakal banyak orang yang masuk ke dojo kita.
Mantan juara MMA 3 kali.
Gak bisa bersaing dengan kita.
Untuk buka dojo.
Jadi sekarang tugas kalian.
Tinggal nyariin gue murid aja.
Bukan muhrim. Jadi.
Gitu, Bu, jaga jarak aman. Kita aja di dunia mau menuju satu tempat harus jaga jarak aman. Kalau
Di tol kan tinggal jaga jarak aman gitu. Di akhirat pun gitu, Bu. Punten ieu teh. Bukannya saya mau.
Langung, tapi atau kope atau Kepo, kepo. Aduh, salah terus saya selama duduk di sini. Ada apa dengan
Bangku ini ya. Bukan bangkunya yang salah, mulut Akang Abah yang salah. Oh, Mungkin gorgi ya. Grogi. Oh, astagfirullahaladzim. Akang Abah. Jadi gini ya, Bu, emang sudah berapa lama Ibu teh menyendiri gitu? Saya
Memang tidak menyebut janda.
Maaf sekali lagi, Teh. Jadi Iya, saya sudah 18 tahun Akang Abah sendiri. 18.
Tahun. Waduh, lama juga ya, Teh, ya. Memang tidak pernah kepikiran apa untuk mengakhiri masa
Menyendirinya itu seperti mungkin masih banyak berondong-berondong lain yang pasti masih suka sama.
Kang Abah bisa aja. Saya sebenarnya masih trauma dengan pernikahan saya yang
Dulu. Saya takut ditinggalin lagi, takut dihianatin lagi. Makanya sekarang ini.
Seharusnya jangan trauma teh, karena tidak semua laki-laki seperti itu teh. Seperti saya contohnya teh.
Saya tidak pernah meninggalkan istri saya sekalipun. Justru saya yang ditinggalkan, tapi ke alam lain.
Saya pengen ikut ke alam lain, minta diajak sama si Ambu tuh. Ah, tapi saya agak masih betah di.
Dunia eh. Masih ada orok saya. Nanti we saya nyusul. Ya kalau Akang Abah nyusul mah nggak ketemu sama saya di sini.
Itu lukisan beli di mana sih, Teh? Di Bandung ada nggak ya yang kayak gini?
Ditampi ya teh.
Waalaikumsalam. Udah balik, Neng?
Tadi pan Neng teh memututi si Abah. Si Abahnya sekarang tidak memututi Neng, ke mana tuh?
Si Abah teh nggak tahu, Om, kalau misalkan Neng buntutin si Abah. Oh, tidak tahu. Iya.
Ke mana tuh siapa tuh?